Heh, ngapain kalian ambil uang aku? Heh, kamu jangan macam-macam ya. Oh, jadi kalian berdua ini sekongkol. Diam kamu! Kembalikan uang aku. Kamu apaan sih? Ih. Diam kamu! Lepasin! Kamu itu penipu! Diam! Ikut aku.
Ibu! Ibu! Ibu! Ibu! Ibu! Sayang, ibu lagi banyak pekerjaan. Nanti kalau pekerjaannya sudah beres, pasti.
Ibu ke sini sebentar juga datang. Ibu gak kangen sama Dwi? Ibu kangen. Kan sebentar lagi datang.
Kalau pekerjaannya sudah selesai. Sekarang Dwi bobo aja. Nenek udah bilang kan kalau Dwi lagi sakit.
Ya, kan ke sini ibu sebentar lagi ya. Tadi bilang salam buat Dwi, sekarang Dwi bobo aja. Pekerjaan.
Ibu banyak. Yuk bobo sayang. Bobo ya. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Bobo.
Mas Rama angkat teleponnya. Wow, sayang. Hai sayang. Kamu cantik.
Aku tuh seneng banget tau gak?
Semua rencana kita berjalan dengan mulus.
Dan kita harus segera menikah.
Sayang, ini semuanya. Oh.
semuanya itu semuanya

Heh, kamu jangan macem-macem ya.
Oh, jadi kalian berdua ini sekongkol.
Kembalikan uang aku.
Kamu apaan sih?
Kamu itu penipu!
Dasar penipu kalian.
Mau apa lagi kalian?
Ular yang saya kasih sama kamu itu.
Bukan ular sakti.
Tapi luar biasa.
Ini kamu kasih kado buat dia.
Ular berbisa yang bakal bunuh kamu.
Sayang, sekarang kita ambil uang ya buat biaya pernikahan kita dan kamu jangan lupa.
Kamu jangan lupa ambil ular satu lagi supaya kita bisa dapet orang bego kayak Wulan.
Bukain pintunya, Rama.
Kamu hebat tau gak, Mas?
Rencana kita itu berjalan sangat mulus dan pasti Wulan akan mati.
Dan semua orang pasti ngira kalau Wulan itu mati karena ularnya sendiri.
Padahal kan kamu yang ngelepasin.
Wulan pasti bakal mati.
Ya udah, kayaknya kita dari sini lurus.
Kamu ambil kiri ya, sayang.

Nek, ibu sadar, Nek.
Kaki Wulan kenapa, Bu?
Kaki Wulan kenapa, Bu?
Kaki Wulan diamputasi, Bu.
Gak mau diamputasi.
Juga alhamdulillah.
Bisa ular tidak menyebar ke seluruh tubuhmu.
Cuma menyembah di kaki kananmu ya Allah.
Ini semua karena Wulan, Bu.
Ini semua karena Wulan udah berdosa sama.
Wulan udah jadi anak durhaka.
Ikhlaskanlah kejadian yang lampau itu, Nak.
Tidak usah dipikirkan lagi.
Allah punya rencana yang baik untuk kamu.
Dan kamu harus ingat, pemberi rizki itu adalah Allah, nak.
Demi Allah, pemberi rizki itu cuma Allah.
Semoga Allah masih maafin Wulan.
saya kaget untuk berani
Sampai jumpa lagi.